Menurut Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO,
Gue kerja di ABL sekitar 3 season lah. Setelah itu. Oh. Berarti.
Yang sudah mulai berlaku 5 Januari 2022.
Ataupun platform media sosial.
Pak Muhaymin nanti di Jawa Timur.
Termasuk kemudian adalah panitia pelaksana, operator kompetisi, kemudian perangkat klub yang terlibat.
Sampai ujung rambutnya dia kan kayak.
Nah, jadi nama dari kakak saya yang paling tua, Andromeda, kakak saya yang kedua, Bellaetrix, sama saya Cassiopeia.
Nah, di dalam Undang-Undang OJK tahun
Tempat lokasi itu berada, dalam hal ini Istora di bawah GBK tadi seperti Pak Komarudin sebutkan ya.
Banyak nih wisatawan baik lokal maupun mancanegara yang ingin remake di lokasi-lokasi syuting.
Kembali lagi bersama kita berdua di episode berapa, Bu, kali ini?
Nah, itu pasti akan membebani KCI juga.
Sekarang jadi bupati di mana, di Ambon itu ya.
Kak Marcel tuh berarti Marcelo Nihin bukan sih?
Yang lebih murah dan bisa menggantikan bahkan mengurangi utang-utang negara berkembang.
Dan memang kemarin juga saat Presiden Joko Widodo.
Kita sudah punya modal yang tahun lalu kita belum punya modal itu.
Sama juga seperti masker, masker tidak menjamin bahwa kita hirup udara bersih gara-gara kita pakai masker.
supaya ada pendidikan pun tapi orang bayangkan people power itu beneran gak ada people power itu
Tetapi kalimat itu nggak mungkin keluar dari Pak Jokowi.
Untuk seleksi pun belum pernah berarti?
Jadi beliau masih bingung karena beliau mengatakan kepada saya.
Saat ini pun akses penghubungnya masih dibuat.
Tapi buat saat ini sih semenjak dari awal PSBB itu sampai sekarang saya masih belum berani buka ya. Maksud saya.
Sini saya sudah punya udang.
Tautan yang disediakan Kementerian Kesehatan.
Batik awalnya adalah komoditas budaya yang dimiliki elit keraton untuk kegiatan atau upacara tertentu.
Di mana UNCLOS pada tahun 1982 ini sudah diakui oleh banyak negara di dunia.
Agar ini tidak diadakan tahun ini.
Dia tuh pengen banget semua pemain itu ngerti details, details, details.
Untuk rumah sakit swasta itu di minimal tempat tidur yang harus disediakan.
Perubahan saatnya kita kerjakan.
Tapi Kak, sebelum ini, sebelum ditunjuk sebagai manajer kemarin kan berarti selama pandemi kan cukup lama juga ya, berarti udah 4 bulan, sekitar hampir 5 bulan ya Kak.
Ketua, Anggota, dan Sekretaris Jenderal Komisi Pemilihan Umum.
Nanti kita PSSI akan kirim surat gitu.
Pelita Jaya nih, sini katanya ketua umumnya.
Jadi artinya chemistry kerjasama antara partai itu masih terasa.
Saya potong-potong lontong menjadi ukuran kecil.
Dan warga negara yang bangga dengan negaranya.
Kayaknya agak nggak mungkin ya selesai di jam 7 malam.
Walaupun butuh waktu, tapi kita cari.
Untuk kupingnya itu disumpel pakai.
Dan kalau kita lihat sejarahnya, kapan sih pertama kali digelar untuk Thomas Cup dan Uber Cup?
Biasanya K9 ini akan dikerahkan di bandara, terminal, atau lokasi lain.
Dan menjadi kewenangan kita untuk melakukan penyidikan.
Dan saya pun ngerasa kayak lebih banyak, lebih sesak lah untuk nafas di Jakarta lagi.
Kalau saya pengennya keluar.
Dengan adanya RUU PDP ini,
Dulu kalau SMP-nya.
Karena hewan lebih menggunakan telepati.
Nah, mungkin yang di babak finalnya akan dilihat adalah faktor survei.
Crunchy atau keras renyah di bagian kulit roti, namun tetap lembut di bagian dalam.
Sebenarnya sih gue bukan mau ngomong belum ada perubahan signifikan.
Nah, terus apa namanya? Selang beberapa waktu gue ikutan tuh ekskul basket.
Yang sangat mirip di negerinya sendiri.
Ampuh untuk menyembuhkan penyakit.
Kemudian kelengkapan tempat tidur ya.
Ya, makasih. Selamat siang semuanya.
Mungkin saja produsen bisa berkonsentrasi ke minyak kemasan.
Dilakukan oleh Partai Golkar di periode ini.
Dengan menetapkan alur dari produsen ke pedagang eceran hanya melalui dua rantai distribusi.
Cuma di permukaan-permukaan aja.
Yang cukup untuk mereka dengan harga yang wajar.
Istoyo adalah sosok di balik wajah baru Kampung Sonokwijenan hingga dikenal sebagai Kampung Bakat.
Jadi gue mikir kalau gue ke sana kayaknya bakalan lebih.
Ya jujur aja mungkin buat basket putri.
Kalaupun ada yang minang pun, ya kan jumlahnya kan belum tentu cukup.
Salah satunya dengan mengkonsumsi buah dan sayuran yang dipercaya bisa membantu dalam program hamil.
Dan saya yakin kalau kita sabar hasilnya ada.
Sejumlah supporter di Jawa Timur menyambut antusias rencana ini.
Memang latar belakang Kang Emil ini kan sebenarnya urban planner ya.
Apakah gue bisa jadi penulis yang bagus atau enggak.
Nah, satu lagi adalah zat aditif aja yang agar lebih cepat kering, karena kita nggak mungkin satu cetakan nunggu terlalu lama, kita pakai zat aditif untuk proses keringnya.
Yang kedua adalah Direktur.
Nah, oleh karena itu strategi kita saat ini juga melakukan pencegahan.
Ya coba siapa aja yang kata lu bagus lah.
Sudah mulai terangkat itu. Nah.
Sejak 12 Juli lalu, moda transportasi umum lintas raya terpadu atau LRT sudah menjalani uji coba secara terbatas.
Iya, emang dulu untuk bisa jadi juara kayak gini langganan kayaknya nggak gampang sih gitu.
Maksudnya udah kasih dulu list questions-nya.
Menghilangkan sisi tua dari muka gue.
Apa yang membuat lu percaya itu apa, Dok?
Serta hadirin yang ada di lokasi malam hari ini.
Maka kadang-kadang ada sesuatu yang dia sebetulnya tahu itu sempurna, tapi sengaja dia tidak sempurnakan untuk memancing interaksi.
Ini ada garis putus-putus berwarna biru muda.
Kalau pakai langsung enggak, dia normal.
Dengan budidaya yang tadi saya sampaikan.
Bisa jadi salah satu destinasi wisata Anda saat kembali mengunjungi Korea Selatan.
Tapi nggak pada biasa tahun kemarin ya.
Dan sate jando ini layak loh untuk dicoba ketika berkunjung ke kota Bandung.
Strategi khusus dalam pemasaran jasa Kampung Dinamo Surabaya.
Imersifku memanfaatkan teknologi untuk menyajikan materi edutainment kepada masyarakat.
Berarti langsung 100% tuh?
Seperti Prancis, Italia, Belanda, Jerman,
Dari Anissa Pagi dulu.
Nah, Coach Matt tuh sebenernya tipe mana sih?
Dari seperti ibu-ibu DWP.
Saya nggak kuat juga nih sama aromanya.
Kenapa ikutnya PON Jabar?
Kita nggak pernah tahu gitu.
Yang berpotensi untuk kemudian kembalinya klaster-klaster baru untuk muncul di berbagai titik.
Melewati perbatasan negeri dengan alasan-alasan kuat seperti alasan darurat dan lain sebagainya.
Dipanggil seleksi timnas atau timnas junior atau senior.
Mana nih kategori surat suara yang dianggap sah.
Sourdough yang telah dipotong menjadi lapisan sandwichnya.
Pengamanan hari raya kan kita tidak menutup kemungkinan adanya teroris.
Standarisasi pelayanan yang dimaksud Mas Tulus ini seperti apa sih, Mas?
Untuk statement dari Pak Luhut yang sisa pertandingan bisa dihadiri oleh supporter Aremania.
Sebesar 5,6 juta.
Akhirnya ya udah di sini deh, di Satya Wacana deh akhirnya.
Benar-benar ini ceritanya kita lagi pakein blush on.
Jadi waktu bertemu itu tuh udah tahu.
Jadi saya udah nggak bayar lagi tuh. Dari situ saya udah nggak pernah bayar uang sekolah lagi ya. Zaman itu berapa ya?
Komodo di Pulau Rinca dan di Pulau Komodo itu komodonya juga sama.
Karena di belakangnya saudara Surya Paloh juga tidak senekat seperti yang dia tampilkan di awal itu kan.
Ya, kalau kita nggak punya perbaikan dan tolak ukur yang jelas, mana
Yang kedua, sering saya terangkan hal yang simpel itu.
Dan memang untuk jangka panjang kita harus menggenjot.
Nah, menurut Abang yang Indonesia yang ideal yang harus diperbaiki itu apa, Bang?
Lalu kemudian juga tentu kondisi anak-anak di lokasi-lokasi yang masih sulit dijangkau.
Dia kekurangan gizi dan akhirnya otak akan menciut kan.
Tapi ada kecenderungan ketika tokoh tersebut memudar kekuatan elektoralnya.
Pegawai OJK yang bisa dididik menjadi penyidik.
Nah, gugatan tun yang dilakukan oleh mereka ini ya memang hal yang wajar kan gitu kan.
Nah, kalau dari pos sendiri itu beda nggak sama yang di TPS?
Bahwa sesungguhnya seluruh putusan atau seluruh proses berperkara harus selesai.
Persentasenya kemungkinan lebih tinggi sih menurut gua. Oke. Oke. Kalau ya saya bingung.
Yang pertama, coaching.